Terkait UMP ya sudah dibahas, dirundingkan, dirumuskan bersama ya, antara di Dewan Pengupahan, antara Pemprov DKI Jakarta, buruh, pengusaha, untuk mempertimbangkan banyak kepentingan, termasuk juga disesuaikan dengan regulasi yang ada dan Undang-Undang Cipta Kerja yang ada.
Jadi tentu seperti yang sudah sering kami sampaikan, itu yang sudah dibahas, dirundingkan hasilnya, seperti yang sudah diumumkan ya oleh Pemprov DKI Jakarta.
Prinsipnya kami ingin memberikan UMP yang sebaik mungkin sesuai dengan keinginan harapan daripada kepentingan buruh, kepentingan pengusaha, dan yang paling penting adalah kepentingan masyarakat.
Jadi apa yang sudah di.
Dibahas, dirumuskan, dan diumumkan. Itulah ya keputusan yang diambil bersama. Mudah-mudahan ini semua dapat dipahami, dimengerti dalam situasi kondisi yang seperti ini.
Mungkin tidak bisa memuaskan semua pihak, tapi kami berharap dapat dipahami, dimengerti, insya Allah nanti ke depan. Ya.
Di tahun depan saya sangat yakin dan optimis.
Ada peningkatan yang jauh lebih baik dan lebih signifikan.
Seiring dengan situasi kondisi pandemi yang semakin baik.
Kita tahu 2 tahun ini kita menghadapi pandemi COVID yang luar biasa, khususnya di DKI Jakarta.
Kita bersyukur memang beberapa bulan terakhir ini terjadi penurunan yang signifikan yang baik di DKI Jakarta dan kita memasuki level 1.
Perekonomian belum serta-merta tumbuh secara signifikan, tapi secara bertahap dia akan membaik dan mudah-mudahan ke depan terkait UMP juga akan semakin membaik.
Untuk besarannya Untuk besarannya. Angkanya berapa, Pak?
Ya, seperti yang sudah disampaikan di apa tadi PPID ya, kenaikannya 4.453.000.
Itulah angka yang sudah disampaikan oleh Pemprov DKI Jakarta melalui media.